Kepolisian daerah Banten merilis video animasi rekonstruksi kejadian.
Saat kecelakaan odong-odong maut di Desa Celebu,
Keragilan, Serang pada Selasa 26 Juli lalu.
Yang menewaskan 9 orang dan puluhan lainnya terluka.
Dengan menggunakan metode Traffic Accident Analysis.
Polisi menganalisis sebelum, sesaat, hingga setelah kejadian terjadi.
Dalam bentuk animasi tiga dimensi.
Diketahui kronologi dan penyebab kecelakaan terjadi.
Termasuk dengan melihat bekas kecelakaan.
Serta posisi kendaraan yang terlibat kecelakaan di tempat kejadian.
Sebelumnya, sopir odong-odong telah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh Kepolisian Resor Serang pada Rabu siang.
Berdasarkan fakta kecelakaan yang dirilis kepolisian.
JL, sopir odong-odong, tidak menghiraukan permintaan penumpang.
Untuk tidak melintasi perlintasan tanpa palang pintu.
Sopir juga dengan sengaja mengaktifkan musik dengan volume cukup keras.
Saat kejadian, penumpang yang berteriak juga tidak didengar.
Tersangka JL dijerat dengan pasal berlapis mengenai Undang-Undang Lalu Lintas.
Dan Undang-Undang tentang Perkeretaapian.
Dengan hukuman maksimal 6 tahun penjara dan denda 12 juta rupiah.